Kita ke informasi lain, calon wakil presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno mengapresiasi penundaan kenaikan harga BBM jenis premium.
Namun ia meminta pemerintah cepat tanggap agar tidak diikuti dengan kenaikan bahan pokok.
Dalam kunjungannya di kota dan Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Kamis siang, Sandiaga Uno mengaku memahami langkah pemerintah menaikkan harga.
Namun dalam kondisi ekonomi seperti saat ini, masyarakat bawah yang akan merasakan dampaknya.
Karena itu ia mengapresiasi langkah penundaan kenaikan harga BBM jenis premium.
BBM tentunya sangat memprihatinkan masyarakat dalam keadaan tidak memiliki daya beli yang kuat, keadaan ekonomi mereka juga masih terkendala.
Kami mengerti pemerintah mengambil kebijakan menaikkan BBM.
Kami mengapresiasi bahwa premium ditunda karena keadaannya sangat berat untuk masyarakat.
Menengah ke bawah. Namun kami khawatir bahwa langkahnya premium nanti.
Karena sekarang banyak masyarakat yang akan berpindah untuk menjadi pengguna premium.
Akan malah justru menambah beban di masyarakat.